Jalan-jalan sama Oma.
Ya sayang. Oma. Maafin aku, Roy. Hubungan kita memang berakhir kurang baik.
Tapi aku nggak pernah menginginkan.
aku masih kommu

Kamu ada waktu bisa ketemu sama Mbak hari ini.
Ini udah sore loh, Mbak.
Ada yang perlu Mbak omongin sama kamu.
Di Stanford Cafe ya, sebelah kampus Mbak.
Bisa jalan sekarang?
Gue jalan sekarang ya.
Ini Mbak Andin kenapa sih?
Tumben-tumbenan deh kayak gini.
Perasaan tadi di sekolah Rena.
Dia biasa-biasa aja sama gue.
Mbak Andin udah dapat petunjuk.
Kalau gue ada.
Ada terlibat sama Sumarno.
Kok cantik banget sih nih?
Tante Michi mau minta tolong sama Rena boleh nggak?
Rena mau gak ngajak Oma jalan-jalan?
Kasian soalnya omanya sedih terus di kamar.
Kalau sama Rena pasti Oma mau deh jalan-jalan.

Bu Bos mau makan karena Rena.
Mudah-mudahan sekarang juga mau jalan-jalan keluar sama Rena.
Kasian Tante Rosa.
Elsa.
Ini semua sih gara-gara saya, Mbak.
Kamu tuh gak usah ngerasa bersalah kayak gitu, gak ada gunanya.
Sekarang itu kamu pokoknya fokus aja jagain Rena.
Iya mbak, pasti saya akan jagain Rena dengan baik.
Jalan-jalan yuk, Ma.
Tarik napas dari hidung.
Keluarin dari mulut pelan-pelan.
Sekali lagi ya, Oma.
Sekarang Oma senyum dong.
Oma cantik banget kalau senyum.
Oma, tadi aku ketemu sama mama sama papa.
Aku kangen mama papa.
Mama juga kangen kan?
Sangat berat buat Tante Rosa.
Buat menerima Andin dan Al kembali di sini.
Yuk, kita masuk yuk.
Ada kontur sama dokter Bimanyu.
Apa dia yang namanya Pak Sumarno?
Nama anaknya siapa ya, Pak?
Anak saya sedang makan sama ibunya di kantin.
Anak Bapak mendapat antrian nomor 5.
Dan nanti akan dipanggil oleh susternya ya, Pak.
Makasih ya.
Dengan Pak Sumarno?
Bapak siapa ya?
Sama Bapak sebentar.
Tapi sebentar Pak ya.
Saya mau ke toilet dulu ya.
Ah, mendingan saya ikutin deh.